Sebuah minibus berpenumpang 6 orang terjun ke jurang sedalam 5 meter di Maros, Sulawesi Selatan.
Sebuah minibus hilang kendali saat jalan menurun hingga masuk ke jurang sedalam 5 meter di Jalan Poros Kecamatan Mallawa, Kabupaten Maros. Korban laka sementara diarahkan ke
Meski posisi minibus terbalik usai terguling dan masuk ke jurang, 6 orang penumpang beserta sopir berhasil selamat.
Mereka kemudian dilarikan ke puskesmas terdekat untuk mendapatkan perawatan.
Kecelakaan minibus ini sempat menimbulkan kemacetan lantaran sejumlah pengendara berhenti di pinggir jalan. Anu, ini pendakian kedua, tikungan kedua ini.